Presiden Jokowi menerbitkan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2022 tentang Cipta Kerja.
Penerbitan Perpu Cipta Kerja ini menuai kritik dan penolakan dari elemen buruh karena banyak merugikan.
Terutama dari sektor perhitungan upah, aturan soal pesangon, aturan PHK, hingga sistem outsourcing.
Pemerintah dinilai terlalu berpihak pada kepentingan pengusaha.
Sementara elemen buruh bersiap menggelar aksi penolakan Perpu Cipta Kerja.
Dan untuk membahasnya lebih dalam, kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom bersama tenaga ahli utama KSP,
Yohanes Joko. Selamat sore, Pak Yohanes.
Selamat sore Mbak Rifana.
Dan Ketua KSPI sekaligus Ketua Umum Partai Buruh Said Iqbal. Selamat sore Pak Said.
Selamat sore, Mbak.
Oke, saya mau ke Pak Yones terlebih dahulu.
Pak Yohanes, kenapa Presiden seperti tergesa-gesa menerbitkan Perpu Cipta Kerja di hari Jumat kemarin 30 Desember 2020?
Seakan tidak ada hari lain lagi untuk menerbitkan.
Pasti yang pertama, Mbak, tidak ada segala sesuatu yang diputuskan oleh Bapak Presiden itu disebut dengan tergesa-gesa.
Segala sesuatunya pasti dibicarakan, kemudian dibahas dan dipertimbangkan dengan berbagai aspek dan berbagai hal.
Yang mesti kita pahami adalah bersama adalah konteksnya, Mbak.
Konteksnya adalah kita saat ini sama sama berada dalam situasi krisis global.
Bangsa Indonesia ada dalam ancaman itu.
Akibat dari pasca pandemi, kemudian akibat dari krisis perang Ukraina Rusia, perubahan iklim, dan satu lagi, Mbak.
Ada salah satu faktor yang tampaknya tidak terlalu sering dibahas.
Bahwa Indonesia berada dalam situasi bonus demografi.
Dalam situasi itu semua, maka menjadi sebuah visi Bapak Presiden.
Bagaimana di tengah ancaman krisis global ini kita mampu bertahan.
Kita mampu menghadapi dengan memperkuat kekuatan landasan ekonomi kita.
Salah satunya adalah dengan memperkuat pertumbuhan ekonomi melalui menarik berbagai investasi.
Agar terbuka berbagai lapangan pekerjaan untuk menampung pekerja pekerja yang lulusan lulusan yang saat ini membutuhkan lapangan pekerjaan.
Itu versinya istana, versinya pemerintah, tapi penerbitan Perpu Cipta Kerja ini menuai kritik.
Penolakan dari elemen buruh karena dianggap terlalu berpihak pada kalangan dunia usaha ataupun pengusaha.
Tanggapan dari istana seperti apa, Pak Yohanes?
Tidak, Mbak. Sebenarnya kalau kita mau melihat bahwa sebenarnya RUU Cipta Kerja ini.
Dalam konteks besar yang tadi saya ceritakan itu adalah merupakan keberpihakan pemerintah.
Pemerintahan Presiden Jokowi untuk membuka lapangan kerja seluas-luasnya.
Terutama satu lagi keberpihakan kepada.
Pada sektor UMKM.
Jadi kalau kita mau melihat sebenarnya tuduhan bahwa Ciptaker ini berpihak.
Ya, saya mau ke Pak Said.
Pak Said, tadi dikatakan oleh Pak Yohanes bahwa tidak tergesa-gesa Presiden menerbitkan Perpu Cipta Kerja.
Dan sebetulnya Perpu Cipta Kerja ini tidak berpihak kepada pengusaha.
Justru Perpu Cipta Kerja ini menciptakan lapangan kerja yang luas nanti bagi masyarakat.
Apakah memang kenyataannya seperti itu atau justru sebaliknya, Pak Said?
Ya, terima kasih.
Ya, terima kasih.
Jadi ada dua sudut pandang yang perlu kami jelaskan.
Sikap Partai Buruh dan elemen gerakan buruh.
Yang pertama, produk hukum terhadap pembahasan Undang-Undang Cipta Kerja ini ada dua kan.
Atas perintah keputusan Mahkamah Konstitusi yang menyatakan inkonstitusional bersyarat.
Artinya pemerintah harus memenuhi syarat agar Undang Undang Cipta Kerja menjadi konstitusional.
Nah, produk hukumnya ada dua.
Satu, dalam bentuk perpu.
Dua, dalam bentuk pembahasan ulang pansus Badan Legislasi DPR RI.
Bagi Partai Buruh dan elemen gerakan buruh, kami sudah tidak ada lagi rasa percaya kepada DPR RI.
Karena pada waktu pembahasan pertama banyak kebohongan-kebohongan yang kami dapatkan.
Sehingga akhirnya tetap saja Undang Undang Cipta Kerja disahkan oleh DPR RI.
Ibarat pepatah, kami tidak ingin keledai akan jatuh pada lubang yang sama untuk kedua kalinya.
Oleh karena itu, mosi tidak percaya kepada DPR RI ini.
Sekaligus yang melatari kenapa Partai Buruh dihidupkan kembali.
Kami memilih dan bersetuju dengan produk hukum dalam bentuk Perpu.
Peraturan pengganti undang undang.
Nah, di sinilah kami berharap Presiden pada waktu itu mengeluarkan Perpu untuk memperbaiki isi daripada Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang kedua, setelah kami mendapatkan salinan tentang Perpu nomor 2 tahun.

Perpunya terhadap Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Khususnya di klaster ketenaga kerjaan, jauh panggang dari api.
Tidak sesuai dengan harapan kawan kawan buruh.
Sesungguhnya sebelum Perpu itu keluar, sudah ada pembicaraan serius.
Dan sudah ada kesepahaman-kesepahaman antara tim pengusaha yang diwakili tim Kadin.
Kamar Dagang Indonesia dan tim Serikat Buruh yang saya pimpin.
Ada pertemuan hampir.
3 bulan kami berdiskusi berdialog terhadap 9 poin, 9 isu di dalam ketenaga kerjaan.
Satu, masalah upah minimum.
Dua, masalah outsourcing.
Tiga, masalah karyawan kontrak.
Empat, masalah pesangon.
Lima masalah PHK.
Pengaturan jam kerja.
Lima, pengaturan waktu kerja.
8 tentang sanksi sanksi.
Dan 9 tentang tenaga kerja asing.
Setelah kami pelajari 9 poin ini.
Disandingkan dengan isi Perpu.
Kami menolak terhadap isi perpu tersebut.
Yang tidak berpihak pada kaum buruh.
Itu analisa dari Litbang Partai Buruh.
Pak Said, artinya Partai Buruh setuju dengan kebijakan Presiden mengeluarkan Perpu.
Tapi tidak setuju dengan isi perpunya begitu, Pak Said?
Tepat sekali Mbak Rifana, tepat sekali.
Tapi ini kan sekarang isinya ternyata sangat berbeda sekali ya.
Kalau banyak.
Teman-teman serikat buruh yang lain.
Kemudian elemen masyarakat sipil mengatakan bahwa ini hanya ganti baju saja.
Hanya ganti cover.
Itu isinya sama dengan Undang Undang Cipta Kerja yang lama.
Tapi namanya sekarang diganti menjadi Perpu Cipta Kerja.
Apakah itu juga disadari oleh teman teman dari Partai Buruh, Pak Said?
Jadi isinya tidak berbeda dengan isi Undang Undang Cipta Kerja.
Tapi ada dua poin, dua isu yang sesungguhnya sedikit.
Lebih baik daripada Undang-Undang Cipta Kerja.
Yaitu di isu upah minimum nomor satu dan isu outsourcing.
Di dalam isu upah minimum, Undang-Undang Cipta Kerja menjelaskan.
Kenaikan upah minimum adalah inflasi atau pertumbuhan ekonomi.
Tetapi di dalam Perpu sudah ada perubahan sedikit.
Yaitu kenaikan upah minimum berdasarkan pertumbuhan ekonomi.
Inflasi dan indeks tertentu.
Nah, yang kami kritik apa itu indeks tertentu?
Sebagai salah satu pengurus Badan Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Ilo Governing Body berkantor di Geneva.
Saya nggak pernah menemukan ada rumus upah minimum kenaikannya tambah indeks tertentu.
Yang ada itu hanya dua minimum, yaitu kebutuhan hidup layak atau inflasi plus pertumbuhan ekonomi.
Jadi Perpu ini tanda petik absurd ya, mengambang, ingin memperbaiki justru membingungkan.
Dan tidak bisa diterima oleh kalangan buruh.
Kemudian hal lain di dalam Perpu juga disebutkan.
Dalam keadaan tertentu, formula kenaikan upah minimum tadi bisa berubah.
Nah, ini berbahaya.
Satu undang kok kontradiktif antar pasalnya.
Yang satu menyatakan formulanya inflasi, pertumbuhan ekonomi, dan indeks tertentu.
Satu lagi menyatakan bisa berubah.
Sebenarnya dalam diskusi kami tim Kadin itu adalah tentang.
Bagaimana menempatkan perusahaan yang tidak mampu.
Ya, karena dia kolaps 2 tahun berturut-turut karena krisis misal.
Karena pandemi COVID misalnya seperti waktu itu.
Dia boleh tidak menyembuhkan kenaikan upah minimum dengan syarat.
Tapi di Perpu semua mampu dan tidak mampu perusahaan.
Nah, itu contoh. Ada sedikit perbaikan tapi jauh dari panggang dari api.
Perbaikannya tidak begitu banyak, tapi justru malah semakin membingungkan.
Terutama soal upah minimum.
Saya mau ke Pak Yohanes.
Pak Yohanes, tadi dikatakan oleh Pak Said bahwa
Perpu Cipta Kerja ini absurd dan juga mengambang.
Ada beberapa poin yang dimodifikasi.
Tapi justru menimbulkan pertanyaan ataupun menimbulkan keraguan yang lebih banyak.
Di kalangan teman teman buruh.
Jawaban dari istana seperti apa, Pak Yohanes?
Tidak ada yang absurd, Mbak.
Sebenarnya kalau kita mau mencermati berbagai pasal pasal.
Peraturan-peraturan dalam Perpu ini.
Tetapi karena tadi terputus, Mbak, sebenarnya ingin saya sambungkan lagi bahwa.
Ada tiga kelompok, ada tiga kelompok ya, Mbak.
Yang menjadi konsen dari peraturan Perpu Ciptaker ini.
Dari kelompok pekerja itu adalah.
Kelompok orang yang belum mendapatkan pekerjaan.
Kelompok orang yang sudah mendapatkan pekerjaan.
Dan kelompok orang yang setelah bekerja, Mbak.
Jadi sebenarnya tiga kelompok inilah yang menjadi perhatian pemerintah.
Bapak Presiden dengan memberikan kepastian hukum terhadap tiga kelompok ini.
Untuk kelompok yang belum bekerja, terutama mahasiswa.
Kita hari ini dihadapkan tantangan dengan jumlah sekitar 9 juta tenaga kerja.
Yang belum mendapatkan pekerjaan.
Maka melalui Undang-Undang Ciptaker inilah sebenarnya pemerintah.
Ingin mendorong agar UMKM UMKM itu menjadi lebih berdaya.
Dari sektor informal menjadi sektor formal.
Sehingga dengan UMKM lebih berdaya, dia bisa mengakses permodalan dan segala macam.
Maka usahanya bisa berkembang dan bisa.
Menyerap tenaga kerja baru.
Tidak, bukan kecil jumlahnya, Mbak, hampir 64 juta pelaku UMKM.
Dengan melibatkan 70 juta pekerja.
Ini merupakan satu poin yang tentu menjadi visi.
Menjadi semangat Bapak Presiden untuk mengeluarkan Perpu ini.
Agar kita bangsa Indonesia itu bisa melewati masa krisis ini.
Dan tentu orang-orang muda angkatan kerja kita bisa terserap lapangan kerja.
Terkait dengan apa yang disampaikan oleh.
Bung Said bahwa tentu ada penentangan.
Ada beberapa poin-poin dari peraturan ini yang masih belum sesuai dengan keinginan teman-teman buruh.
Pasti dalam sebuah kebijakan yang dikeluarkan pasti akan ada pro dan kontra.
Tetapi yang terpenting adalah komunikasi dan dialog itu terus dilakukan.
Baik oleh pemerintah melalui Kementerian Tenaga Kerja.
Maupun melalui kantor staf presiden dengan teman teman serikat buruh.
Maupun teman-teman komunitas masyarakat sipil.
Yang menjadi kendala-kendala di kemudian hari dalam implementasi pelaksanaan Perpu ini.
Itu bisa terus dicarikan solusi-solusinya.
Oke, Pak Yones, tapi ada beberapa poin ya selain yang tadi disebutkan oleh Pak Said Iqbal.
Sambil kita menunggu bergabungnya kembali Pak Said Iqbal karena komunikasinya terputus.
Ini soal yang menjadi polemik juga.
Menjadi polemik di masyarakat, Perpu Cipta Kerja mengatur libur satu hari.
Ini rentan sekali dimanfaatkan oleh pengusaha.
Apakah poin itu kemudian tidak menjadi
Pertimbangan ataupun tidak menjadi hal yang disadari oleh pemerintah?
Karena begitu Perpu ini sudah diberlakukan.
Pengusaha mampu memanfaatkan isi dari perpu itu?
Gini Mbak, dilihat secara menyeluruh kalimatnya.
Dalam Perpu itu disebutkan paling sedikit minimal satu hari kerja begitu.
Pekerja harus mendapatkan liburnya.
Saya sedikit mengerti, Mbak.
Sistematika dari jam kerja itu.
Kalau sebuah usaha untuk bekerja 24.
Itu harus bekerja 3 shift.
Maka hanya dalam satu hari.
Satu shift itu hanya ada 8 jam.
Kalau 8 jam itu satu.
Satu shiftnya itu istirahat 1 jam.
Hanya tinggal 7 jam kerja.
Senin sampai Jumat.
Dikali 5, 35 jam.
Maka 5 jamnya itu ditaruhlah di hari Sabtu.
Sekali lagi, undang-undang itu harus dipahami secara utuh.
Peraturan itu karena itu paling sedikit.
Artinya membuka peluang juga.
Untuk satu minggu boleh 2 hari begitu, Mbak.
Kita mengecek dulu apakah Pak Said Iqbal sudah bergabung kembali.
Oke, tampaknya kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada tenaga ahli utama KSP Yohanes Yoko.
Dan juga Ketua Umum Partai Buruh Said Iqbal.
Saya mau ke Pak Said lagi.
Anda sudah bisa dengar suara saya?
Oke, Pak Said, itu tadi dikatakan oleh Pak Yohanes.
Karena tadi Anda sempat terputus ya.
Saya harus menyampaikan lagi tadi.
Yang disampaikan oleh Pak Yohanes.

Aturannya itu tidak bisa dibaca kalimat per kalimat.
Tapi harus dibaca secara keseluruhan.
Jadi sebetulnya aturan-aturan itu.
Banyak juga yang tidak memberatkan bagi buruh.
Tanggapannya seperti apa, Pak?
Yang seperti saya sampaikan di awal.
Pandangan sudut partai buruh dan kalangan buruh.
Adalah di klaster ketenagakerjaan.
Undang-Undang Cipta Kerja.
Itu ada 11 klaster.
Sesuai dengan buruh adalah.
Yaitu klaster ketenagakerjaan.
Kita sudah menyebut Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Merugikan kaum buruh.
Dan sangat memproteksi kaum pemilik modal.
Undang-Undang Cipta Kerja.
Hal tentang investasi.
Kami nggak masalah.
Investasi yang dipermudah.
Kecepatan dalam memberikan izin investasi.
Nggak ada masalah.
Yang kaya itu.
Di klaster ketenagakerjaan.
Yang mendowngrade semua.
Perlindungan kesejahteraan buruh.
Contoh tadi saya sebut.
Ada 9 poin.
Dan kita ambil.
Contohnya adalah upah minimum.
Ada kebijakan upah murah.
Memiskinkan buruh secara struktural.
Bagaimana 3 tahun berturut-turut?
Gara Undang-Undang Ciptaker.

Padahal inflasi.
Dan pertumbuhan ekonomi sedang baik.
Bahkan Indonesia sekarang.

terkaya di dunia
Kita apresiasi kan.
Kerja pemerintahan Bapak Jokowi.
Tapi tidak ada keuntungan yang didapat oleh.
Kaum buruh, kaum pekerja.
Di dalam Undang-Undang Ciptaker.
Dibolehkan seluruh jenis pekerjaan.
Padahal Undang-Undang Nomor 13.
Hanya lima jenis pekerjaan.
Dan jasa penunjang.
Nah, Undang-Undang Ciptaker dibebaskan.
Kemudian dicoba diperbaiki.
Membuat tidak kita pahami.
Maksud perubahan itu.
Karena di situ dibilang.
Perusahaan dapat menyerahkan.
Bagian pelaksanaan pekerjaannya.
Di dalam ayat 2-nya disampaikan lagi.
Tentang sebagian pekerjaan.
Yang boleh dialihdayakan.
Ditentukan oleh pemerintah.
Lalu ayat 3 melalui peraturan pemerintah.
Pekerjaan mana yang boleh dialihdayakan?
Oke, tampaknya kita terputus kembali.
Kepada Pak Said.
saya ingin menjawab
Ke Pak Yohanes lagi.
Tadi menanggapi apa yang disampaikan oleh Pak Said.
Bahwa ini nanti multitafsir sekali.
Terutama klaster ketenaga kerjaan.
Dalam RUU Cipta Kerja.
Ini akan rawan sekali dimanfaatkan oleh pengusaha.
Dan ada poin-poin yang tidak jelas.
Yang dikatakan oleh Pak Said.
Jenis pekerjaannya apa saja?
Yang bisa menggunakan sistem outsourcing?
Terkait beberapa hal.
Yang tadi dikhawatirkan oleh Bung Said.
Bahwa ada poin-poin yang memang masih ambigu.
Belum bisa dijelaskan.
Itulah kenapa tadi disebutkan di situ, Mbak.
Nantinya akan ada peraturan pemerintah.
Yang akan menjelaskan.
Artinya apa? Itu ada ruang yang terbuka.
Kepada teman-teman serikat buruh.
Untuk lebih memperjelas.
Peraturan-peraturan itu melalui peraturan pemerintah.
Bahwa dikatakan bahwa.
Perpu Ciptaker ini.
Teman teman buruh.
Saya pikir kok tidak seperti itu juga.
Karena kalau kita mau melihat.
Misalnya dalam Undang-Undang Ciptaker ini.
Dan ini baru pertama kalinya.
Itu muncul adanya peraturan turunan.
Tentang penyelenggaraan program.
Jaminan kehilangan pekerjaan.
Ini nantinya buruh yang mendapatkan.
PHK atau kehilangan pekerjaan.
Dia ada peraturan pemerintah.
Yang secara khusus itu memberikan.
Jaminan kehilangan pekerjaan.
Yang bagi teman-teman buruh.
Dirasakan tidak sesuai.
Dan memang pada titik inilah.
Pemerintah harus mengambil.
Kesetimbangan begitu, Mbak.
Mengambil jalan-jalan terbaik.
Sekali lagi semuanya.
Kita harus melihat dalam tiga
tiga klaster besar tadi itu, Mbak.
Orang yang belum mendapatkan pekerjaan.
Orang yang sedang bekerja.
Dan orang yang telah bekerja.
Apa langkah dari Partai Buruh?
Ketika kemudian Perpu Cipta Kerja ini.
Kan nanti akan dibawa ke DPR.
Untuk mendapatkan persetujuan.
Jadi kalau kita lihat komposisinya di DPR.
Kan koalisi pemerintahnya Pak Jokowi.
Jadi langkahnya Partai Buruh apa?
Supaya Perpu Cipta Kerja ini.
Dibatalkan atau seperti apa?
Ya, terima kasih.
Saya minta maaf karena di jalan jadi sinyal kurang bagus.
Jadi langkah-langkah yang akan
Diambil oleh Partai Buruh dan Gerakan Serikat Buruh.
Melakukan upaya bertemu dengan Bapak Presiden Jokowi.
Untuk memberikan masukan kembali.
Perpu nomor 2 tahun 2022 ini.
Tidak sesuai dengan.
Apa yang sudah kami ajukan di awal.
Hasil pembicaraan antara tim Kadin.
Dengan kelompok serikat buruh.
Hasil pembicaraan kesepahaman tim Kadin dan kelompok.
Serikat Buruh ini dan Partai Buruh.
Bisa jadikan bahan pertimbangan oleh.
Yang nanti Perpu itu dibahas di DPR.
Dirubah lagi pasal-pasal.
Yang memang menjadi harapan buruh.
Itu namanya langkah diplomasi.
Kami yakin Bapak Presiden akan.
Mempertimbangkan itu nomor satu.
Langkah-langkah diplomasi ini tidak.
Kan undang-undang memberikan kita untuk melakukan.

Melakukan langkah judicial review.
Klaster ketenagakerjaan ya.
Jadi kami akan lebih cenderung uji material.
Bukan uji formil.
Jadi kami uji material terhadap.
Termasuk yang untuk petani, bank tanah.
Yang tidak memasukkan land reform.
Lalu yang terakhir.
Itu akan melakukan gerakan aksi.
Dan usulan dari
Partai Buruh dan.
Konstituen buruh, petani, nelayan dan.
Tidak mendapat respon yang baik.
Karena sesungguhnya kami ingin tegaskan sekali lagi.
Terhadap isi Perpu.
Partai Buruh menolak.
Oke. Terhadap produk hukum.
Untuk membahas Omnibus Law.
Partai Buruh memilih.
Setuju dengan Perpu.
Bukan membentuk pansus.
DPR RI yang kami sudah tidak percaya.
Karena kami tidak ingin jatuh.
Dua kali dalam lubang yang sama untuk.
Kesalahan yang sama.
Mosi tidak percaya kepada DPR yang sekarang.
Berapa lama sebetulnya?
Jangka waktu yang diberikan kepada
Pemerintah dalam hal ini presiden untuk bisa.
Melakukan perbaikan ataupun negosiasinya itu ditunggu berapa lama?
Untuk diplomasi tentu.
Sebisa mungkin, secepat mungkin.
Kami percaya Bapak Presiden akan.
Mendapat masukan yang lebih akurat.
Karena sesungguhnya sudah ada, Mbak.
Kesepahaman antara tim Kadin.
Dengan serikat buruh.
KSPSI Andi Gani dan KSPI.
Dan mewakili Partai Buruh.
Nah, kenapa kemudian di
Di Kemenko Perekonomian.
Poin itu berubah. Sebenarnya empat yang kami prioritaskan.
Satu, upah minimum.
Empat, PHK jangan permudah.
Atau karyawan kontrak harus ada periode.
Oke, Pak Said, saya mau tanya.
Anda masih percaya dengan political will-nya Presiden Jokowi?
Mau bernegosiasi, mau mendengarkan poin-poin yang disampaikan.
Oleh teman-teman serikat buruh.
Karena sudah dua kali loh dikecewakan.
Pada saat pembahasan dulu.
Kemudian sudah jadi undang-undang.
Setelah ada putusan MK.
Kemudian kejadiannya seperti ini.
Tentu keluar Perpu kan itu satu upaya.
Dari Bapak Presiden untuk menampung.
Aspirasi yang coba dibawa oleh kawan-kawan buruh.
Walaupun dua poin yaitu.
Upah minimum dan outsourcing yang coba.
Di kotak katik untuk menuju perbaikan.
Masih jauh dari harapan.
Sudah ada mens rea, ada niat baik.
Nah, oleh karena itu kami tetap menempuh jalur.
Perpu produk hukumnya.
Isinya harus kembali kepada.
Kesepakatan yang telah kami buat.
Antara tim Kadin.
Mewakili pengusaha dan serikat buruh.
Nah, itu kan lebih.
Maknanya lebih kuat. Oke.
Kok di Menko Perekonomian dirubah.
Dari dugaan kami kok dirubah.
Lagi mau cari tahu nih kenapa.
Di kelompok, di tim-timnya Menko Perekonomian dirubah.
Usulan kami kenapa nggak dimasukkan?
Padahal itu sudah aman. Baik. Dengan
Nah, JR, Judicial Review.
Tentu kita menunggu.
Sebagai alternatif kedua.
Baik, Perpu sudah dibawa ke Oke, saya sudah dapat poinnya Pak Said.
Ternyata DPR juga ikut-ikutan tidak mau terima.
Tentang sudah dua tiga kali kami nggak pernah nyerah.
Partai Buruh sebagai partai alternatif akan terus berjuang.
menyuarakan perusahaan buruh
Saya sudah dapat poinnya. Saya mau ke Pak Yohanes.
Pak Yonas, pemerintah bagaimana?
Apakah mau duduk negosiasi bersama dengan
Teman teman dari Serikat Buruh.
Untuk mendengarkan ataupun mengubah pasal pasal.
Yang masih bermasalah.
Itu negosiasi ataupun diplomasi adalah.
Langkah pertama yang ditempuh?
Kalau misalnya tidak ada itikat baik.
Kemudian akan digugat ke MK lagi.
Apakah langkah pertama negosiasi diplomasi ini?
Akan diterima oleh pemerintah?
Kalau terkait diplomasi.
Duduk bersama, bicara bersama.
Memang selama ini kan itu bentuk.
Kepemimpinan Presiden Jokowi yang sudah dilakukan.
Komunikasi dan komunikasi.
Seperti tadi yang disampaikan oleh Bung Said.
Dan saya cukup.
Saya menyampaikan terima kasih.
Apresiasi Bung Said bahwa.
Perpu ini sebenarnya sejatinya secara hukum.
Mereka nggak ada masalah.
Tetapi dalam poin-poinnya.
Pasal pasal tertentu ada poin poin yang memang.
Dianggap merugikan teman teman buruh.
Dan itu sudah dibicarakan.
Antara teman-teman buruh dengan perwakilan.
Dari tim Kadin.
Sebenarnya peraturan undang-undang perburuan.
Ataupun undang-undang tenaga kerja.
Sejatinya adalah memberikan jalan tengah.
Terkait perbedaan kepentingan.
Antara teman-teman buruh dengan teman-teman pengusaha.
Kalau dua-duanya ini sebenarnya sudah duduk bersama.
Dan sudah berbicara bersama.
Ini sebenarnya menjadi
Langkah yang baik untuk
Kita bisa mencari.
Namun sekali lagi, Perpu ini kan nanti
Langkahnya akan diberikan kepada
DPR pada sidang pertama.
Keputusan apakah mereka menerima.
Perpu ini atau menolak.
Perpu ini atau menerima Perpu ini.
Dengan catatan. Nah, sebenarnya ini adalah
Peluang dari teman-teman serikat buruh.
Untuk memperbaiki dari Perpu ini.
Begitu Mbak Revina.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana.
Upaya politiknya apakah betul-betul ada
Political will yang akan ditempuh untuk mengubah.
Pasal-pasal yang masih dianggap merugikan.
Teman-teman dari Serikat Buruh.
Terima kasih sekali tenaga ahli utama KSP Yohanes Joko.
Dan juga sebelumnya ada Ketua Umum Partai Buruh.
Pak Said Iqbal sudah bergabung pada sore hari ini.
Di CNN Indonesia Newsroom.
Sehat selalu Pak Yohanes dan juga Pak Said.
Terima kasih, Mbak. Sehat.
Sehat selalu Bung Said, Mbak Revina.